Gara-gara HP ini kamu rampas, terus kamu jual.
Kamu harus ganti.
Terus saya merasa aneh.
Kenapa kamu sampai 2 hari ngebuntutin saya?
Cuma buat ngerampas HP butut ini? Ada tujuan lain?
Siapa yang nyuruh kamu?
Mau pulang bareng Cemumun.
paket buat irin bu
Paket. Paket buat Irin, Bu.
Ini, Bu. Terima kasih. Sama-sama. Mari, Bu. Ya.
Tadi Jack bilang kamu mau cari HP second.
Tadi saya lihat HP saya ada di tukang loak.
Saya mau beli lagi, tapi uangnya kurang.
Tukang loaknya minta 500 ribu.
Kok HP kamu bisa ada di sana?
Mungkin sama yang rampas, HP saya dijual ke sana.
Tukang loaknya ngasih tahu siapa yang ngejual HP kamu ke dia?
Dia bilang nggak tahu.
Yang jual HP ke sana, nggak dia ajak kenalan.
Terima kasih ya, Ce.

Nggak tahu, buka aja.
Dengan Ibu Marpuah?
Paketnya sudah saya terima, itu dompet saya yang kecopetan.
Terima kasih, Bu.
Ya, sama-sama. Tadi saya nemu di jalan.
biar saya jebuk dulu
Besok aku dijemput lagi gak?
Enggak ngerepotin.
Iya, besok aku jemput lagi.
Itu tukang loak yang mau ngejual HP saya.
HP yang tadi itu HP saya yang dirampas orang.
Bukan mau saya ambil, tapi mau saya beli lagi.
Sekalian saya mau tanya, yang ngejual HP tadi siapa?
Kalau Akang nggak mau ngasih tahu, nanti saya laporin ke polisi.
Sebagai tukang tadah barang curian. Saya udah keluar gang, tinggal nyebrang.
Bentar lagi sampai. Oke.

Pakai.
Udah? Udah. Duluan ya.
kalau mau kasih tahu nanti saya laporin ke polisi
saya udah keluar gang
saya sebentar lagi sampe
aku ingin lihat apa diem kamu
Yang nemuin dompet saya di jalan.
Usah repot-repot.
Cepat bikin yang baru.
Udah. Iya, Kang. Irin. Iya, Kang.
Kalau ada Sukanta di dalam,
Suruh bikinin kopi buat saya.
Kang Gobang udah berangkat kerja?
Badannya semua sakit.
Ini ada sebelah saya.
Badan saya rasanya kaku.
Sendi tangan, pundak.
Mungkin gara-gara seharian.
Ngangkat bata sama adukan.
Saya nggak bisa kerja gitu.
Hari ini saya terlambat datang.
Ada urusan dulu.
Saya minta ditemenin Jack.
Memangnya itu penting banget?
Sampai harus telat kerja?
Terus ngajak semua orang.
Saya juga nggak sama semua orang.
Di terminal kan masih ada kamu sebagai bos.
Denny sama Boy.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Cirebon. Udah izin sama Tony? Bukan izin, ngasih tahu. Kalau izin nggak.
Badannya sakit semua.
Otot sama sendinya kaget.
Gara-gara seharian ngangkut bata sama adukan.
Kang Murad udah saya kasih tahu.
Dia mau ikut.
Udah di jalan.
Mau ke kantor saya dulu.
Turun dulu, Jack.
Kita belum pernah ketemu.
Saya dapat telepon ini dari teman.
Kita bisa ketemu?
Saya mau ngajak bisnis HP second.
Kita nunggu cuy sebentar.
Terus langsung jalan.
Kita langsung jalan.
Udah mau berangkat kerja?
Kirain masih di rumah.
Dia nggak bisa bangun.
Badannya sakit semua.
Otot sama sendinya kaget.
Gara-gara seharian ngangkut bata sama adukan.
Saya, Kang Murad, sama Ujang mau nengok.
Gobang masih di rumah Bubun.
Dibawa ke dokter.
Lagi di jalan.
Udah ngopi di rumah.
Soal dompet Irin yang kemarin kecopetan.
Ada yang nemuin.
KTP sama kartu ATM masih ada.
Tapi Irin udah.

Yang penting KTP sama kartu ATM masih ada.
Bikin KTP sama kartu ATM baru.
khusus tetap dan european
Udah. Udah.

merekablearet dan harga perlu dicatat dan kecuali
dorong ruhu lebih dari seribu dar dining cost

mau langsung jalan
harap senang dari insya allah

2 hari lalu.
Handphone ini ada yang ngerampas dua orang.
Saya tahu orangnya.
Gak tahu mereka orang mana.
Dua orang itu ngejual ke kamu.
Kamu ngejual ke tukang jual beli HP bekas.
Kasih tahu saya.
Siapa nama dua orang yang awalnya ngerampas HP ini?
Terus ngejualnya ke kamu.
Kamu saya bawa ke kantor polisi.
Sebagai tukang tadah.
Gak usah repot-repot bawa kantor polisi.
Kita sikat rame-rame aja di sini.
Ledang, ledang, ledang.
Kamu gak repot kerja sendirian?
Enggak, malah seru.
Kayak rocker di atas panggung.
Gara-gara Otang, Jack, Cuy sama Iding sibuk ngurusin HP.
Kamu jadi seru sendirian.
Kan gak setiap hari kayak begini.
Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Gara-gara Otang, Jack Incuy sama Iding sibuk ngurusin HP.
Kamu sama Denny jadi repot.
Iya bos, kacau.
Terus menurut kamu saya harus gimana?
Mereka diautin aja.
Kita ajak orang lain.
Masih banyak orang yang mau kerja.
Mangga, Kang Cecep ya?
Masuk aja, Kang.
Waduh, ada dua pasien.
Sama-sama single fighter.
Gak usah bangun.
Badannya sakit semua.
Ternyata kerja di proyek bangunan itu.
Dulu kamu kalau habis tarung.
Digebukin banyak orang biasa aja.
Masa sekarang habis bawa bata sama adukan.
Perlu diperiksa dokter nggak?
Tolong cariin tukang urut aja.
Saya nggak mau dibawa ke dokter.
Itu orang yang kita rampas HP-nya.

Siapa yang nyuruh kamu?
Tasik, tasik, tasik.
Tasik, tasik, tasik.
Terima kasih buat informasinya. Yang

Pak, ongkosnya belum.
Saya, Kang Murad sama Ujang mau permisi dulu.
Kang Gobang diurut dulu aja.
tasik tasik tasik
tasik tasik tasik
Mereka ada urusan.
Kita nggak usah ikut campur.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Nasi ayam gepreknya tiga buat dibawa pulang.
Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik, Semarang. Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kelapa, kelapa. Cirayam, Cirayam.
Ledang, ledang, ledang.
Terima kasih. Sama-sama.
Hati-hati di jalan, utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Terima kasih. Semoga selamat sampai tujuan.
Hari ini kita jadi makan ayam geprek sambal korek.